Penyelundupan narkoba jenis sabu melalui Bandara Husein Sastra Negara Kota Bandung kembali terungkap.
Pelaku yang merupakan seorang wanita menyembunyikan sabu senilai 1,3 miliar rupiah di dalam pembalut wanita yang terbungkus rapi.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Seorang wanita yang menumpangi pesawat Malindo Air jurusan Kuala Lumpur, Malaysia menuju Bandung ditangkap petugas Bea Cukai di Bandara Husein Sastranegara, Kota Bandung.
Wanita asal Pekanbaru ini ditangkap karena terbukti membawa narkoba jenis sabu seberat 665 gram yang disembunyikan di dalam pembalut wanita.
Menurut pelaku, ia dititipkan narkoba senilai 1,3 miliar rupiah itu atas suruhan seorang warga negara Nigeria yang baru dikenalnya yang mengajaknya ke Malaysia.
Di Tasikmalaya, seorang karyawati asal Bekasi melapor kepada polisi karena merasa dicabuli oleh dua orang pria yang awalnya berusaha menolongnya saat dalam keadaan sakit.
Berpura-pura akan membawanya ke dokter, pelaku yang merupakan paman dan keponakan itu membawanya ke rumah pelaku.
Di rumah pelaku, korban dalam kondisi tak berdaya digauli dua pelaku secara bergilir.
Kepada polisi, pelaku mengaku berbuat bejat karena tergoda kemolekan tubuh korban yang mengenakan celana rok pendek.
Pasca terungkapnya kasus video pemerasan terhadap ratusan wanita yang dilakukan tiga warga binaan Lapas Narkotika Kelas 2 Jelekong Baleendah Kabupaten Bandung.
Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
bekerjasama dengan kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat membentuk tim investigasi.
Tim investigasi nantinya akan membongkar dugaan keterlibatan oknum petugas lapas.
Sebelumnya, ratusan wanita berstatus lajang, janda hingga wanita bersuami ditipu tiga pelaku yang menggunakan akun palsu yang mengaku sebagai pria mapan dan tampan.
Setelah kenal dekat dengan bertukar pesan, pelaku mengajak korban untuk video call tanpa busana sambil merekamnya dan mengancam akan menyebarkan jika tidak membayar uang tebusan.
Sebesar puluhan juta rupiah setiap pekannya.
Tim Liputan, Transmedia.